Kamu akan saya kasih pisang mas untuk diberikan pada perempuan yang membuatmu tergila-gila.
Eh, Dadong, saya ini belum gila.
Iya, tapi kalau kamu tidak segera mendapatkannya, kamu juga akan gila nantinya.
Iya juga sih.
Aku sengaja bawakan pisang emas ini untuk kamu.
Kamu datang ke sini ada maksud lain atau memang untuk mampir?
Ya dua-duanya dong.
Boleh aku duduk?
Bukannya saya bermaksud tidak ramah.
Tapi tidak baik kalau seorang laki-laki yang sudah beristri.
Mengunjungi seorang janda seperti saya.
Jangan mau dirayu sama dia, Biung.
Dia itu laki-laki hidung belang.
Jangan ganggu. Kamu di sana di hutan.
Beli Jelantik kenapa mengusirnya?
Dia kan memang tinggal di sini.
Aku nggak punya teman.
Nggak ada yang mau bermain denganku.
Jadi aku ke hutan ini untuk mencari teman.
Aku juga baru datang ke hutan ini.
Dan aku selalu mengembara dari hutan satu ke hutan yang lainnya.
Emangnya kamu gak punya keluarga?
Kalau kamu jadi temanku.
Nanti kalau kamu dalam kesulitan.
Aku akan selalu menolongmu.
Aku sangat senang kalau kamu mau bermain denganku, Kebo Iwa.
Terus ibu kamu marah nggak kalau kamu berteman dengan raksasa?
Juragan ayam ada di sini juga.
Tumben ada di sini.
Ada perlu juga sama Tantri.
Keperluan saya tidak sama dengan keperluan kamu, Adi Jelantik.
Ini yang Aji kalian pesan topinya sudah selesai.
Cepat juga pekerjaan kamu.
Meskipun ada yang mengganggu.
Kalau begitu saya pamit.
Topi ini bagus sekali.
Saya akan pesan lima lagi.
Iya, untuk keperluan kerja bakti desa.
Kita bertemu lagi. Aku akan datang setiap hari karena aku nggak.
Selalu menunggu kamu setia.
Sini. Ya, ya. Ya. Dadah, Tantra.
Salam sama biung kamu.
Aku nggak ada teman.
Deh, temanku udah pulang. Terus aku ngapain di sini?
Sih malam-malam baru pulang?
Teman dari hutan. Iya. Iya. Ngapain?
Kamu ke sana.

Tapi dia badannya lebih besar sekali. Apa? Lebih besar? Udah, kamu jangan banyak tanya. Nih, makan nih manggis. Ayo.
Sakit. Apa, Giling? Siapa yang membuat kamu seperti ini, ha?
Kita. Hah? Udah banyak ngomong, cepet panggil gulung. Aduh, kepijit kaki. Udah, aku pijit aja ya.
Untuk diberikan pada perempuan yang membuatmu tergila-gila.
Tapi kalau kamu tidak segera mendapatkannya.
Ke mana sih tuh anak pagi-pagi udah gak ada?
Tantra pergi ke hutan.
Kamu nih sok tahu.
Ke hutan ngapain dia?
Waduh, nggak tahu tuh ya.
Mungkin mau jadi anak hutan kali.
Dasar kamu ini kerak.
Iya, aku udah bangun.
Kebo Iwa, aku mau main denganmu.
Udah sembuh apa belum?
Sudah, kakiku sudah sembuh.
Kamu udah sarapan belum?
Nah, itu kita cari sarapan yuk.
Pintar kamu, Iwa.
Ikannya bagus, gede lagi.
Yes, dapat ikan buat sarapan.
Pakai bawa anak manusia segala.
Kamu telah melukai adikku.
Dia yang nyerangku. Ya aku.
Bela diri.
Nah.
Kamu tidak bisa bela diri.